Desi kok kayaknya kurang bersemangat apa kurang tidur semalam?
Jadi kan aduh nanti ada aftershock nggak nih?
Nah, kita udah bersama dengan Chrisye.
Terima kasih sudah datang ke sini.
Ini kayaknya dia kurang konsentrasi karena kurang tidur.
Kayaknya habis gempa nih Michelle kayaknya.
Katanya sebenarnya tidur itu adalah skill kita.
Jadi kita semua sebagai manusia.
Itu terlahir dengan tiga skill bawaan.
Kita sudah punya tiga skill bawaan.
Yang pertama adalah skill untuk mencari makan.
Yang kedua adalah skill untuk reproduksi.
Dan yang ketiga adalah skill untuk istirahat atau tidur.
Hanya saja meskipun ini skill bawaan ya, Desi ya.
Apa saja sih variabel yang mempengaruhi skill ini?
Sama kan kalau kita skill mencari makan.
Nah, saudara, ternyata Mas Vishal Dasani ini juga sudah membuat buku ya.
Nah, bisa diceritakan nggak nih Mas Vishal?
Sleep healing ini tentang apa sih sebenarnya?
Itu lebih bicara mengenai surface level.
Bicara mengenai mekanisme tidur itu bagaimana,
Mindset mengenai tidur yang selama ini beredar.
Itu apa saja yang perlu diluruskan?
Terus langkah-langkah apa saja yang bisa kita semua lakukan.
Untuk mendapatkan tidur yang berkualitas.
Tanpa perlu bergantung pada obat.
Kalau aku kan kemarin kerja nih dari kemarin siang.
Tiba-tiba sapa pagi harus jawab.
kalau bagi teman teman yang mungkin masuk ke dalam kategori ini ya
Kalau bagi teman-teman yang mungkin masuk ke dalam kategori.
Mungkin ada tantangan tersendiri karena jadwal kerja yang selalu berubah ya.
Jadi tidak mendapatkan konsistensi jam kerja.
Dan ini bisa menciptakan sebuah tantangan tersendiri karena.
Tidur itu sangat suka dengan yang namanya rutinitas.
Terstruktur jadwal kita.
Dan itu akan mempermudah proses tidur kita.
Itu juga salah satu termasuk juga ya ternyata untuk membantu kita.
Salah satu teknik untuk relaksasi.
Karena kadang-kadang kita suka banyak berpikir tentang hal tersebut.
Jadi memang kita perlu aware bahwa pada saat kita mau tidur di malam hari,
Kita perlu meluangkan waktu untuk slow down.
Nah, slowing down ini tekniknya banyak.
Ya kan, kita perlu relax terlebih dahulu.
Tidur itu jadi jauh lebih mudah.
Terus cara yang lain mungkin bisa dengan mandi air hangat sebelum tidur.
Kecuali kalau saat ngobrol Anda justru tambah stres gitu ya.
Terus bisa sedikit stretching.
Jadi apa pun yang membuat Anda rileks.
Kecuali obat-obatan dan alkohol.
Tidur jadi semakin mudah.
Nah, tapi kebayang nggak sih, Des, kamu gimana caranya di tengah
Nemuin siklus tidur kita itu biasanya gimana sih ngelakuin apa?
Kita liburan dulu atau kita ngelakuin riset dulu terhadap diri kita?
Memang cara paling mudah untuk menemukan ritme tubuh kita masing-masing.
Yaitu be aware dan lakukan.
Nah, memang cara eksperimentasi paling mudah dilakukan pada saat liburan.
Di mana kita tidak dikejar deadline pekerjaan.
Tidak harus bangun terlalu subuh untuk tayang.
Jadi kita lebih leluasa dalam mengatur jadwal.
Nah, di saat itu akan semakin mudah untuk kita introspeksi.
Dan kita cari tahu pola tidur kita itu sebetulnya seperti apa.
Karena setiap orang punya pola yang berbeda.
Jadi untuk bisa mencari pola tidur itu kita harus rileks dulu nih ya.
Maksudnya untuk seperti ketika liburan, ketika tidak ada beban apa pun di kemudian harinya, besoknya.
Jadi situ kita bisa menemukan pola tidur kita, begitu ya?
Jadi buat para HRD dan juga atasan, kalau kita mau healing jangan di Ini pesan.
Ini ya. Pesan tersembunyi ya. Pesannya tersembunyi sebenarnya.
Nah, ini tentang buku ini kan menarik nih ya, Mas.
Sebenarnya ini muncul ide untuk buat buku ini dari mana sih sebenarnya?
Kalau dibilang ide ini muncul dari mana?
To be honest, saya di approach sama publisher Kawan Pustaka waktu itu.
Konten mengenai tidur yang Anda bawakan bisa nggak kalau dibukukan?
Saya sering posting di sosmed, terus saya sering melakukan webinar untuk mengedukasi masyarakat mengenai pola tidur.
Dari situ dapat tawaran, bisa nggak dibukuin?
Dan dari situlah ide untuk membukukan konten tidur ini muncul.
Wah, menarik sekali ini. Kalau misalnya ini bisa ngebantu banget buat kita bisa tidur nyenyak di malam hari nggak sih, Mas Rizal?
Kemarin tuh aku lihat di salah satu caption temanku.
Ini aku baca nih, salah satu Instagram ada yang bahas kayak gini.
Dan ini juga ada journalingnya juga, ternyata memang penting ya jurnal kita.
Ataupun juga ngelakuin ngelakuin hal-hal yang misalnya kita rasa perlu.
Jadi katanya selain juga ini.
Selain juga kita mandi hangat, journaling, itu juga nonton juga penting juga, bisa juga sebenarnya.
Tapi dengan kondisi tertentu bukan?
Betul, jadi memang gini, teknik relaksasi banyak.
Tetapi ujung-ujungnya prinsipnya adalah slow down before you sleep.
Untuk sebagian orang mereka cocok dengan journaling.
Mereka bisa melakukan journaling untuk mentransfer isi pikiran mereka ke kertas, ke buku.
Atau mungkin bicara dengan HP melalui voice note itu bisa menenangkan pikiran.
Itu bisa dijadikan salah satu teknik relaksasi.
Kembali lagi di sini mindful watching.
Ya, jadi kalau udah episodenya selesai ya bukan kita oke, what's next.
Oke, Desi, kalau nonton Korean drama di stop dulu tuh Queen of Tears ya.
Tapi emang menarik sih buku ini ya. Ini benar-benar kita bisa interaktif ya bareng sama pembacanya.
Ini ada bisa lembar-lembar yang bisa kita isi juga nih saudara.
Nah, Kita akan bahas lebih lanjut lagi dengan Faisal.
Dia nggak akan ke mana-mana, nggak akan tidur juga.
Karena kita akan kembali lagi bahas tentang sleep healing.
Usai jeda di Sapa Indonesia Pagi akhir pekan.
Sapa Indonesia Akhir Pekan kembali hadir untuk Anda masih bersama dengan Vishal Dasani nih Mas ya.
Sleep coach kita pada hari ini.
Nah, Mas Fisha, kita mau nanya juga nih.
Sebenarnya durasi tidur yang ideal itu berapa lama?
Kalau untuk orang dewasa, Desi, itu berada di kisaran 7 sampai 9 jam.
Seperti itu. Tetapi kembali lagi setiap orang akan punya durasi tidur yang berbeda-beda.
Mungkin ada yang perlu 7 jam, ada yang perlu 8 jam, ada yang perlu 9 jam.
Ya, soalnya kan saya pernah dengar nih ada studi yang mengatakan bahwa cewek itu membutuhkan tidur yang lebih lama nih, saudara-saudara.
Jadi kalau misalnya cewek-cewek istri di rumah tidurnya lama, bangunnya siang, jadi marahin.
Mungkin perbedaannya itu tidak terlalu signifikan ya, Desi ya.
Meskipun saya juga pernah baca beberapa artikel atau studi literatur menyebutkan.
Wanita membutuhkan tidur lebih banyak dibanding pria.
Karena mungkin salah satu alasannya adalah fungsi wanita di dalam struktur sosial kita sebagai primary caretaker of the family.
Ya kan, di mana kalau misalnya anak sakit larinya ke mama.
Terus orang tua sakit larinya ke anak perempuan.
Jadi memang hal-hal seperti ini.
Membutuhkan wanita untuk bisa recovery dari segi pola tidurnya lebih lama.
Berbicara soal recovery juga kan, kalau sleep healing itu atau kan ini kan juga skill sebenarnya.
Berarti sebenarnya nggak perlu obat kan untuk melakukan atau meningkatkan kualitas tidur, Vishal?
Sebetulnya selama tidak ada diagnosa dari klinik ya.
Karena kita perlu mengandalkan kemampuan kita untuk bisa tidur.
Dan di buku Sleep Healing sudah saya jabarkan.
Yang bisa kita lakukan supaya kita bisa tidur dengan mudah.
Kualitas tinggi dan tidak tergantung dengan obat-obatan.
Mungkin bisa di-spill sedikit tuh 7 langkahnya. Sedikit aja.
Nih buat saudara-saudara di rumah. Oke.
Prioritas pertama dalam bicara kualitas tidur yang bagus adalah konsistensi jadwal tidur.
Tidur cuma 3-4 jam ya biasanya.
Jadi dari hari Senin sampai Minggu diusahakan jam tidur bangun kita itu relatif sama.
Jadi kalau misalnya hari Senin tidurnya jam 11, ya hari Sabtu juga tidurnya jam 11.
Bukan hari Senin tidurnya jam 11, Sabtu tidurnya jam 4 pagi.
Nah, semakin konsisten jadwal tidur bangun kita Senin sampai Minggu, semakin mudah proses tidur dan kualitas tidurnya.
Mas, kalau dicicil bisa nggak sih tidurnya 2 jam?
18 kali. Ini kayak cicilan paylater jatuhnya.
Jadi kalau berdasarkan literatur, pola tidur itu sebetulnya bisa sih ada cicilannya.
Jadi kita membagi pola tidur ini menjadi segmen.
Jadi cicilan yang saya maksud di sini.
Jadi kita membagi pola tidur kita menjadi beberapa segmen.
Pola tidur itu diklasifikasikan menjadi tiga.
Di mana kita dalam siklus 24 jam, itu kita tidurnya satu kali.
Pola tidur yang kedua disebut biphasic.
Kita bagi tidur kita dalam satu siklus 24 jam itu jadi dua kali.
Cuma tetap porsi tidur besarnya itu di malam hari.
Terus pola tidur yang ketiga disebut pola tidur polifasik.
Itu tidurnya dibagi menjadi lebih dari dua segmen.
Tetapi pola tidur polifasik ini belum ada studi yang cukup kuat.
Yang bisa menyebutkan bahwa pola tidur polifasik ini sehat untuk jangka panjang.
Untuk strategi short term masih oke.
Tetapi kalau untuk jangka panjang belum ada bukti ilmiah yang kuat.
Ah, baik. Berarti tetap harus tidur di malam hari.
Nah, ada tipsnya nih nggak, Mas Vishal, untuk tidur bisa lebih nyenyak di malam hari?
Mungkin posisi tidurnya yang harus diperbaiki, mungkin ada tips?
Kalau posisi tidur tidak begitu relevan.
Karena gini, setelah kita tertidur,
Nah, sarannya adalah daripada memikirkan posisi tidur paling baik itu apa,
Udah, yang diprioritaskan agar kualitas tidurnya bagus.
Terus memulailah tidur dengan posisi yang paling nyaman buat Anda.
Kakinya di atas, kepalanya di bawah.
Nah, tapi soal-soal tidur, masalah gaya posisi atau dan lain sebagainya itu.
Kalau misalnya kita bangun-bangun ternyata badan kita sakit.
Itu gara-gara salah posisi, Visal, atau sebenarnya kenapa sih?
Mungkin lebih ke arah kurang sesuai atau kurang cocoknya alat tidur Anda.
Yes, mereka punya pengaruh yang cukup signifikan dan mereka mempengaruhi kualitas tidur.
Tapi kalau tidur sama pasangan sebenarnya itu mempengaruhi kualitas tidur juga nggak sih?
Oh iya, karena pasangan itu pasti punya profil tidur yang berbeda.
Jadi bisa aja pasangan Anda itu punya pola tidur yang dia bangunnya.
Dia tidurnya awal, bangun awal, Anda tidurnya telat, bangun telat.
Belum lagi kebutuhan alat tidur sama lingkungan yang berbeda.
Bisa aja Anda lebih nyaman kalau tidur itu tidak terlalu dingin.
Ampun, susah tuh tidur lagi kan, karena kan berisik ya, Mak ya.
Kalau enggak, misalnya kayak semalam tiba-tiba gempa, itu bisa nggak sih kita membuat jadi kita nyaman untuk tidur lagi?
Itu gimana sih cara buat cepatnya untuk balik ke normal sleepnya lagi?
Well, gempa adalah suatu hal yang mungkin bisa menciptakan rasa cemas, rasa takut, anxiety, ya kan. Rasa takut, ya.
Salah satu cara yang saya pelajari bisa dengan mudah menurunkan rasa cemas adalah dengan teknik pernafasan.
Mungkin bisa contohin sedikit.
Jadi yang dimaksud dengan teknik pernafasan di sini adalah kita fokus pada penghembusan nafas melalui hidung yang lebih lama.
Jadi pada saat kita tarik nafas, ya kan, pertama-tama bisa letakkan tangan di perut, ya, fokus untuk mengembangkan perut terlebih dahulu.
Karena banyak yang suka pada saat bernafas itu dadanya yang mengembang.
Isi dompet juga.
Jadi tarik 2 sampai 3 detik, tarik nafas.
Tahan 1 sampai 2 detik, kemudian hembuskan dan rasakan perut Anda mulai mengempis dan itu dilakukan selama 4 sampai 5 detik.
Jadi dengan fokus pada penghembusan yang lebih lama, kita memberikan sinyal ke tubuh bahwa kalau di film Three Idiots, all is well.
Ya kan? Dan itu akan memberikan semacam rasa tenang. All is well. Dan kalau kita sudah tenang, mudah rileks, lebih mudah kembali tidur.
Nah, Mas, tadi kan sempat kita ngomongin soal kalau misalnya bangun tidur badan jadi sakit. Tapi ada juga nih yang bangun tidur jadi lemes. Itu gimana? Itu kenapa?
Pada saat kita bangun tidur, kita semua akan mengalami sebuah fenomena yang disebut dengan sleep inertia.
Jadi ada semacam kayak resistensi untuk bangun.
Hanya saja ada yang slip inersianya itu singkat.
Ada yang slip inertianya itu lama.
Jadi pada saat kita bangun tidak di waktu kita, mungkin terbangun secara kaget, loadingnya itu jadi lama banget.
Karena kita bangun bukan di jam yang diprioritaskan tubuh.
Dan setelah bangun kita tidak mendapatkan cahaya terang, which is salah satu teknik di dalam buku Sleep Healing yang saya sebutkan.
Bangun tidur, jemur matahari, tidur malam akan jadi lebih bagus.
Tapi ada teknik-teknik misalnya kalau kita tidur pakai pendulum kah, kayak sleep hypnosis kah, itu bisa ngaruh juga nggak sih sebenarnya, Vishal?
Mungkin bisa ngaruh, tapi saya tidak akan lari ke arah sana karena kembali lagi kita akan tergantung pada hal-hal yang sifatnya suplemental.
Fokuslah pada hal yang skill kita, itu fundamental. Oke, nah itu akan juga dijawab lengkap di buku Sleep Healing.
Ada buku yang kedua nih rencananya nih Mas Vishal. Ini bukunya tentang
Jadi kalau Sleep Healing itu drakor season pertama.
The Power of Sleep itu drakor season kedua, lebih dalam lagi.
Bahas mungkin pasangan yang cocok untuk di tidur yang berkualitas.
Seperti apa? Mungkin bisa dibaca. Apa aja nih Mas isinya nih kalau boleh tahu?
Di buku The Power of Sleep kita akan bahas bagaimana sih bisa meningkatkan kualitas tidur bagi para shift worker.
Terus dibahas juga kenapa sih waktu liburan tidur kita bisa jauh lebih nyenyak dan berkualitas. Alasannya dibahas.
Terus bagaimana cara mengembalikan pola tidur bagi mereka yang mungkin ibu-ibu yang baru saja melahirkan.
Karena susah ya, bayinya pasti kan nangis terus kan ya Mas ya.
Terus dibahas juga mengenai gangguan-gangguan tidur seperti sleepwalking, sleep talking, terus menggertakkan gigi di malam hari, itu dibahas semua di sana.
Wah, lengkap. Ini kayaknya bahas tentang diri sendiri juga ya, Des.
Jadi kalau misalnya kita kebiasaan tidur yang mungkin langsung tidur, bisa langsung baca ini, siapa tahu jadi tidur. Iya.
Ini juga cukup menarik. Kita abis ini kayaknya abis siaran kita mau langsung tidur ya.
Langsung tidur aja nih Mas Rizal. Kita baca dulu mungkin ya sambil tidur.
Oke, nah terima kasih Michelle telah bergabung di Sapa Indonesia Akhir Thank you juga.
Dan harapannya juga tidak cuma kita berdua aja tidurnya juga semakin berkualitas, tapi penonton dari Sapa Indonesia ini juga bisa tidur jadi lebih berkualitas.
Benar sekali. Semoga pembicaraan kita bisa memberikan insight-insight yang menarik dan bisa nanti diimplementasikan di kehidupan sehari-hari.
Dan saya Desi Fiftina. Pamit undur diri, terima